Terkait dialog PDIP dengan Demokrat, saya kira hal yang biasa.
Memang tugas partai politik untuk saling berdialog.
Dialog antar partai, dialog dengan ormas, dengan pakar, dengan seluruh komponen bangsa.
Jadi tidak ada masalah.
Koalisi Perubahan untuk Persatuan yang ada PKS, Demokrat, dan Nasdem tidak terganggu hal tersebut.
Dengan dialog itu justru kita bisa tahu apa aspirasi teman-teman kita di PDIP.
PKS komit sesuai amanat Majelis Syuro akan terus memperjuangkan.
Anies Baswedan sebagai capres untuk berlayar pada 2024 ke depan.
Saya kira Demokrat dan Nasdem pun begitu.
Kita tinggal mendialogkan soal cawapresnya, ya.
Jadi kami menyambut positif, tidak ada masalah.
Justru dengan dialog ini juga kita bisa menyampaikan kepada publik.
Pemilu ke depan ya kita sama-sama jaga luber jurdil.
Juga persaingan yang konstruktif.
Ya. Saya kira pesan yang bagus untuk anak bangsa.